Oh, udah mau jalan pulang.
Ya udah ditunggu sama.
Bang Ojak udah deket, Mak.
Cendol manis dingin.
Eh, abang. Tadi abang lihat.
Oh, lagi pengajian di masjid.
Ya, kalau deket pulangnya sebentar dong.
Masjidnya emang deket.
Tapi pengajiannya suka lama, bisa sampai 2 jam.
Bisa aja deh.
Minggu sibuk nggak? Biasanya sih enggak.
Emang kenapa? Kita jalan-jalan yuk.
Malam mingguan. Ke mana?
Saya kalau mau izin keluar.
Gak enak sama majikan saya.
Ibu nggak jadi pengajian? Jadi.
Ada yang ketinggalan. Kamu beli cendol?
Kamu belinya nggak pakai gelas?
Enggak, Bu, nanti sampai dalam saya ganti ke gelas.
Kenapa nggak langsung pakai gelas aja?
Kok nggak bayar?
Udah tadi, Bu.
Enak juga lauknya.
Rod, itu rumah makan.
Padang langganan gua sejak.
Kuda dari dulu.
Rasanya kagak pernah berubah.
Lu yang nyusahin.
Ngapa lu kagak siapin air dari tadi?
Kamu enak tinggal di sini.
Enak, di sini orangnya ramah-ramah, terus baik lagi.
Wah, bagus dong.
Oh ya, aku di sini punya temen deket, namanya Cimot.
Cimot, namanya lucu.
Terus orangnya lucu nggak?
Babe sama Pak Haji.
Pulang dari Tanah Abang ya?
Padahal saya tadi ke sini.
Babe sama Pak Haji udah pada pergi.
Berarti lo telat datangnya, Dik.
Padahal kalau saya diajak mau atuh.
Kalau lo ikut, gue berat di ongkos.
Elo, elo, Pak Haji, kalau soal ongkos mah saya keluar ongkos sendiri juga nggak apa-apa tuh.
siapa tahu handphonenya udah nyala
Tati, emas sama Bang Ojak.
Waktu itu encing.
Ketinggalan baju di rumah emak yang lama.
Iya, baju kebaya warna merah.
Yang ada bordirannya.
Oh. Iya.
Iya, kata Ncing Rohaya dia udah lama nyari-nyari itu kebaya.
Kirain hilang pas lagi dijemur.
Terus Ncing Rohaya bilang katanya dia mau ke sini ambil kebayanya.
Kan udah dikasih ke kelurahan.
Ya emak jangan tanya sama Tati. Tati juga bingung.
Oh, udah mau jalan pulang.
Ya udah ditunggu sama emak.
Bang Ojak udah deket, Mak.
Ada apaan, Mak?
Lo ke kelurahan ya, ambil baju, ditaruhnya di plastik yang paling kecil.
Mak taruh ini paling atas.
Baju apaan, Mak?
Baju kebaya warna merah, terus pinggirannya ada bordirnya.
Udah sana buruan, ngapain diem aja?
Itu SMS dari Bang Cimot.
Bukan, ini SMS dari Bobi.
Dari namanya sih kayaknya ganteng deh.
Lumayan sih, tapi masih anak SMA.
Cie, dikejar sama Brono.
Terus dia bilang apa di situ?
Biasa dia nanya lagi apa, udah makan apa belum, sama siapa.
Ya biasa lah gitu-gitu doang.
Oh, cie, sekarang Laras jadi kembang kampung ya.
Kenyang, alhamdulillah kenyang.
Kapan-kapan beli lagi ke sana.
Ini Ala beli ketoprak buat engkong.
Engkong baru aja habis makan nasi padang.
Kasih Pak Odi aja, dia belum makan.
Ini Pak Odi.
Makasih, Neng Alia.
Sama-sama, Pak Odi.
Tapi duit Aulia gantiin dulu 10.000.
Aku pulang dulu ya, Ras.
Tapi Mas Purnya belum datang.
Tunggu sebentar lagi ya.
Ini Kak Cimot.
Kak Cimot kenalin, ini temen aku.
Siapa yang perlu ojek?
Ini teman saya.
Anterin ke jalan raya ya.
Gimana? Gue jadi ganteng kagak?
Sarung sama peci kagak bakal ngerubah muka lu.
Tetep aja keriput.
Ngapa bapak lu pakai acara dijemput segala?
Mau diajak jalan-jalan be ke Monas.
Tis sebentar lagi atuh.
Ngabisin dulu ketoprak.
Kagak ada, Mak.
Kagak ada gimana sih?
Mak sendiri masukin ke dalam plastik.
Baju sumbangan udah dibagiin semua ke posko banjir.
Udah di pangkalan.
Ya udah, Mpok tunggu dulu ya.
Ini ojaknya baru mau jalan.
Buat kencing lu deh di pangkalan.
Eh, buruan sono.
Kucing siapa, Mak?
Tabungan yang buat kursus udah ada berapa?
Kurangnya masih banyak.
Nabungnya diterusin ya.
Mak, nanti kalau Encing Rohaya marah gimana?
Ya lo telan aja dah. Ah.
Bukan Cing Rohayanya yang ditelen.
Waalaikumsalam, apa kabar, Pok?
Tadi tuh Maya lagi nyortir baju-baju yang kagak kepake.
Buat dikasih ke posko banjir.
Bajunya Mpok kagak sengaja tuh kemasukan ke kantong tuh.
Ya kalau memang mau disumbangin.
Lu mesti kasih tahu dulu.
Biar gue nggak susah-susah jauh-jauh datang ke sini.
Seperti itu ya, Pok.
Iya, seperti itu harusnya.